Nyusahin banget sih botol kecap.
Gue turun gimana dong sekarang?
Gue yakin banget jendela ini tadi kekunci dan ketutup rapet.
Jangan-jangan bener dugaan gue.
Tadi Michelle ada di sini terus keluar lewat jendela.
Eh, lu nyariin siapa sih?
Om Roy. Om, ada apa sama pintu kamarnya Rifki, Om?
Aduh, Riva udah ya. Gak usah ikut campur tau gak?
Gak usah ngerusak suasana.
Oh, jangan-jangan lo tahu ya rencana Rifki ini?
Oh, maka lo sengaja kan ngajak gue keluar biar gue lengah.
Akhirnya Rifki sama Michelle bisa berduaan di dalam.
Jangan ribut di sini.
Oh, jangan bilang gue keluar.
Kamu di toilet.
Lu gak mau dikolong.
jangan lagi listirin tuh
beliau kan ga ada
Aku
Aku
Aku.
Rifki tuh emang mau tidur aja, mau istirahat, Om.
Arin aja nih yang suka negative thinking.
Ini kok jendelanya kebuka ya?
Perasaan tadi pas gue pergi ketutup rapet lagi.
Apa sih jendelanya tuh dari tadi emang udah kebuka.
Kok aneh sih?
Aduh, hampir aja ketahuan sama Arin.
Nyusahin banget sih botol kecap.
Terus gue turun gimana?
Mana dong sekarang?
Gue yakin banget jendela ini tadi kekunci dan ketutup rapet.
Jangan-jangan bener dugaan gue.
Tadi Michelle ada di sini terus keluar lewat jendela.
Eh, lu nyariin siapa sih?
Lu kira di sini ada orang lain gitu selain gua tadi tidur?
Suuzonan terus sih jadi orang.
Papa sudah ganggu waktu kamu istirahat ya.
Iya udah, Pa.
Untuk ikutin nih omongannya Arin.
Nah, dia tuh dari dulu curigaan mulu orangnya.
Sekarang papa kan jadi kayak kecurigaan sama aku.

lagian lo kenapa aneh banget sih ki
Lagian lo kenapa aneh banget sih, Ki?
Ruang perawatan pakai dikunci segala.
Nanti kalau misalnya lo kenapa-napa di dalam gimana?

iya ki arin bener
Iya Ki, Arin benar.
Kamu itu ngapain sampai ngunci kamar kamu segala?
Kamu juga kan masih dalam observasi sama dokter.

Rifki cuma mau tidur dengan tenang.
Udah gak ada yang ganggu.
Karena Rifki butuh istirahat kan.
Udah deh, lebih baik kalian pulang aja udah.
Ya, mau tidur nih, mau istirahat nih.
Dan sekalian aja nih papa aja.
Arin pulang.
Papa akan pulang, tapi biar Arin temenin kamu di sini ya.
Gak usah, Pa, udah.
Ajak Arin pulang.
Riva aja yang temenin aku di sini ya, Fa ya.
Ki, kan ada gue di sini buat jagain lo.
Gue ini gak kenapa-napa.
Gue cuma pengen tidur dengan tenang.
Oke, Arin?
Gak usah perlu banyak orang buat jagain gue.

Cukup kok.
ya udah arin
Rin.

Kamu juga kan dari siang sudah nemenin Rifki di sini.
Kamu juga perlu istirahat loh.
Iya om, tapi Arin mau jagain Rifki, om.
Arin tuh gak tenang kalau Rifkinya kayak gini keadaannya.
Gue aja yang jagain.
Rin, udah ya. Gue mau tidur nih.
Lo pulang deh udah.
Riva udah cukup. Riva tuh sahabat gue dari kecil.
Udah Arin, yuk kita pulang aja ya.
Kamu istirahat ya.
Ki, untung Michelle aja gak ketahuan loh.
Dia keluar dari jendela ini.
Aduh, maaf. Sakit ya?
Gue panggil suster deh.
Gak usah, gak usah. Lu tau gak ini tuh tadi sempat ketarik pas nolongin Michelle, tau nggak?
Aduh, lu tepok lagi.
Udah gak usah dipanggil susternya.
Ya itu baru dipanggil, ini nggak apa-apa, masih kuat.
Kenapa sih tangan lo tuh harus digigit ular, tau gak?
Besok itu kan acara ulang tahun sekolah.

Gak tau deh.
Kita itu nyiapin acara ulang tahun sekolah besok itu.
Butuh waktu yang lama banget.
Terus ya sayang aja gitu kalau misalkan.
Lo gak ada.
Lo gak bisa ngeliat perjuangan kita.
Gak usah dipikirin ya.
Yang terpenting sekarang kesehatan lo.
Gak usah mikirin macem-macem, oke?
Jangan mikir Michelle.
Juga mikirin dia.
Gak sabar banget deh.
Mau lihat performnya Opa Davin?
Bandnya pasti keren banget.

Mau ke sekolah. Hari ini kan ada acara ulang tahun sekolah.
Papa juga pasti diundang kan?
Papa ingat baru.

Tapi Ra, Papa tuh lagi banyak kerjaan di kantor.
Jadi nggak bisa datang.
terus papa minta sama kamu
Terus papa minta sama kamu.
Kamu juga gak usah datang ya.
Ya, Papa tahu.
Di sekolah itu nggak ada kegiatan belajar mengajar.
Cuma ulang tahun sekolah doang.
Nah.
Makanya Papa minta sama Vero ke sini.
Untuk ngajak jalan kamu.
Aigo, kemarin kan udah ketemu Febri.

Lagian Rara juga udah pesen taksi online.
Ini saat yang tepat.
Buat kamu lebih mengenal Vero.
Nanti pas kamu menikah sama Vero.
Kamu tuh lebih.
Bisa mengenal satu sama lain.
Jam 9 jemput kamu.
Jangan nolak ya.
Hargain perasaannya si Vero.
Papa berangkat dulu. Ya udah, hati-hati ya, Pak. Gue terlalu takut.
Sesuatu terjadi sama papa. Kalau gue nolak kemauan papa, nanti penyakit papa.
Lagi. El, ini susunya diminum ya, sayang.
Makasih ya, Bu.
El, maaf ya, ibu gak bisa bareng sama kamu ke sekolahan.
Soalnya pagi ini ibu ada meeting sama klien.
Gak apa-apa, tapi ntar kita ketemu di sekolah langsung ya.
ibu berangkat dulu ya sayang
Botol kecap ngapain sih video call pagi-pagi?
Gak usah bikin ribet tau gak?